Apa kalian semua mau tanggung jawab?
Bu Melda sebaiknya.
Dan kita berdoa aja semoga.
Bella dan Arin bisa segera ketemu.
Dan kembali ke sini dengan selamat, Bu.
Teh hangat buat ibu ya.
Lebih baik ibu sekarang duduk ya.
Biar ibu jauh lebih tenang, ya Bu.
Apa ini jangan-jangan?
Kaki gue udah pegel.
Ih, Bella apaan sih?
Kok lo malah duduk di sini?
Ayo kita biar kita cepet keluar.
Rin, gue udah capek banget.
Emang lo kira gue itu gak capek, hah?
Capek juga gue.
Kaki gue kok dingin ya?
Kayak ada yang.
Ya udah terus ya namanya kita habis dari sawah.
Sepatu lo basah.
Ya udah, bantu lihat.
Ya udah lu aja yang lihat.
Gue juga jadi takut.
Kenapa lo takut, kan lo belum lihat.
Kalian harus tetap berdekatan.
Jangan sampai keluar dari grup, ngerti?
Ayo kita lanjutkan pencarian Arin dan Bella.
Bapak, Bapak tidak takut kah teriak-teriak seperti begitu di tengah hutan ini?
Setahu beta ini ya, hutan seperti ini itu ada penghuninya, Bapak.
Kamu jangan mengada-ngada apa yang sebenarnya itu tidak ada.
Bapak, beta ini sama sekali tidak bermaksud untuk mengada-ngada.
Udah, nggak usah diterusin.
Kalau kamu ngomong kayak gitu, sama aja kamu mematahkan semangat teman-teman kamu.
Bapak, beta bilang sekali lagi ya.
Beta ini tidak ada maksud seperti itu.
Tapi beta ini hanya murni bertanya.
Udah, gak usah dibahas.
Ayo.
Kita lanjutkan pencarian Arin dan Bella.
Kok diem, Pak?
Harusnya teriak-teriak dong cari Arin sama Bella.
Saya itu lagi ngumpulin energi.
Karena kalau teriak itu kan perlu tenaga.
Kau pikir nggak pakai tenaga apa? Hah?
Pakai kok, pakai.
Takut sama penghuni hutan ini.
Jangan sembarangan kamu.
Kamu harus bisa menjaga marwah Bapak sebagai wali kelas IPS.
Kalau sampai anak IPA tahu gimana?
Bapak takut.
Ayo, ayo kita lanjutkan pencariannya.
Apaan sih dia?
Kita balik sama kelompok yang lain.
Ya punya mulut kan?
Masih berguna nggak?
Lagian siapa juga yang mau jauh-jauh sih, ah.
Beta ini sudah punya rencana sama nona-nona rese yang katorang lagi cari.
Hari.
Ya udah lepasin gue, Bella.

iyuh banyaknya gue ya
gue mau kabur biar lo aja yang dimakan sama ular

Banyak gerak.
Ntar kalau dia marah, dia makan gue.
gue gimana tuh
iyuh biarin aja

ini tega banget sih

Gue.
Kalau gue mati nih ya, orang yang pertama gue hantuin itu elu.
Biarin aja, emang gue pikir gue takut sama hantu Bella.
Gue tuh lebih takut sama itu ular, Bella.
Beta bawa selimut dari kamar buat kerjain nona-nona IPA yang rese.
Otak jahil lu emang gak pernah ada obat.
Tapi sumpah dah.
Kok bisa sih lu kepikiran pakai bobo selimut ini dari kamar?
Tetap kepikiran lah kawan.
Kamorang berdua masih ingat toh?
Nona IPA yang rese itu, mereka itu senang sekali pas lihat beta ngompol, kawan.
Dorang itu sudah bikin beta punya.
Harga diri ini longsor.
Jadi sekarang beta harus balas dendam.
Lu pengen balas dendam dengan cara nakut-nakutin mereka pakai ini kan?
Asli, lo tega ngelakuin ini semua sama mereka?
Ya ampun, mamae.
Farel, dorang anak IPA itu toh.
Mereka saja tega untuk bully beta.
Bagaimana beta tidak tega, kawan?
Eh, udah ngapa?
Apa rel?
Gue setuju sama si Nadif.
Sekali-kali tuh anak si Arin harus dikasih pelajaran supaya dia ngerti.
Bentar, bentar, bentar.
Eh, nggak ada.
Tadi tuh mereka ada di belakang gue loh.
Ya kan, Pak Jaya?
Terus mereka ke mana?
Aduh, mereka tuh ada-ada aja.
Gak ada sinyal.
Nggak ada. Nggak ada sinyal. Oh iya.
Iya, nggak ada sinyalnya, Pak.
Mau saya cari dulu merekanya atau gimana?
Jangan, jangan, jangan.
Kita tidak boleh ada yang berpisah.
Sebaiknya kita tunggu di sini.
Tadi Mike kan sudah kasih tanda setiap pohon yang kita lewatin kan?
Ya, mereka pasti paham ke mana arah kita.
Yaudah, kita tunggu aja di sini ya.
Bagaimana kalau ada ular?
Hewan buas di hutan itu.
Kalau Arin sampai digigit binatang buas itu, gimana coba?
Apa kalian semua mau tanggung jawab?
Bu Melda sebaiknya sabar ya, Bu.
Dan kita berdoa aja semoga Bella dan Arin bisa segera ketemu.
Dan kembali ke sini dengan selamat, Bu.
Bu Melda, nih saya bikinin teh hangat buat ibu ya.
Lebih baik ibu sekarang duduk ya biar ibu jauh lebih tenang.